Usai diguyur hujan secara merata di kawasan Puncak, ketinggian air di Bendungan Katulampa, Bogor, Jawa
Barat meluap secara drastis, menyentuh ketinggian 220 cm. Hal ini sempat menaikkan level siaga banjir.
Ke level 1 untuk beberapa jam dan turun ke siaga 2 setelah kondisi arus surut. Peringatan.
Ini langsung disampaikan ke pihak BKSDA Depok dan Jakarta terkait banjir yang diperkirakan akan.
Terjadi Senin pagi ini. Sedikitnya debit air mencapai 550.000 liter per detik terhitung Minggu.
Malam. Ya, mulai naik dari jam 18 hujan terus-menerus, dari jam 15 hujan merata dari puncak sampai
Katulampa dari siaga 4 60 cm langsung ke 18.30 ke 180 cm dan puncaknya jam 19.20.
Selain itu, imbas dari meluapnya bendungan Katulampa, sejumlah warga yang tinggal di
Bantaran Kali Sungai Ciliwung di Pejaten Timur, Jakarta Selatan, diungsikan ke tempat
Yang lebih aman Senin dini hari. Setidaknya puluhan rumah warga di dua RT terendam luapan.
Air dengan ketinggian 50 cm dan diperkirakan akan terus naik.
Menanggapi situasi ini, Pemprov Jakarta menyatakan sudah siap siaga mengantisipasi.
Banjir yang kerap melanda jalan-jalan dan permukiman di ibu kota. Pemprov melalui Wakil
Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria juga mengimbau warga agar berhati-hati dan waspada.
Semoga kita.
Mengatasi.
Masyarakat.
Garut.
Hati-hati dan waspada ya.
Ya kan selalu ada penanganan yang disiapkan terkait.
Sebelumnya, Dinas Sumber Daya Air Pemprov DKI Jakarta dan BPBD DKI Jakarta telah menginformasikan dalam beberapa hari terakhir, volume air di sejumlah aliran kali sudah meningkat akibat curah hujan tinggi di Hulu Bogor, Jawa Barat.
Tim Liputan.
CNN Indonesia.